Setelah menjalani biduk rumah tangga selama 3 bulan, pelaku pernikahan sesama jenis di Desa Pancakarya, Kecamatan Ajung, Kabupaten Jember dipidanakan.
Surat pernikahan resmi mereka pun akan dibatalkan.
MF dan AA alias SB merupakan warga Kabupaten Jember yang menikah Juli lalu di Desa Pancakarya, Kecamatan Ajung.
Setelah 3 bulan menjalani rumah tangga sebagai pasangan suami istri, keduanya diketahui merupakan pasangan sejenis.
Warga yang curiga pun langsung melaporkan hal itu kepada pihak kepolisian.
Kini kasusnya dalam penanganan Polres Jember, keduanya terancam pidana 6 hingga 7 tahun penjara.
Pasangan yang saat ini masih resmi berstatus suami istri berada dalam penahanan Polres Jember.
Dalam pemeriksaan ini belum ada pihak lain yang juga ditetapkan sebagai tersangka.
Hasil interview kemudian dilakukan pemeriksaan secara fisik, didapatkan keterangan bahwa keduanya memang sejenis, yaitu laki-laki.
Nah, kemudian kami lakukan pemeriksaan tadi malam.
Hari ini kami lanjutkan pemeriksaan dari pihak KUA, kemudian dari pihak keluarga tersangka untuk mendalami perkaranya, untuk mendalami kasus ini.
Setelah menjadi viral dan ramai diberitakan, kantor Kementerian Agama Kabupaten Jember mengambil langkah terkait dugaan pernikahan sejenis di Kecamatan Ajung.
Kementerian Agama akan mencabut dan membatalkan status pernikahan pasangan yang menikah resmi di kantor urusan agama setempat Juli lalu.
Inilah Muhammad Fadoli dan Ayu Pujiastuti, pasangan yang tengah menghebohkan warga di Jember, Jawa Timur.
Menikah pada 19 Juli lalu di kantor urusan agama Kecamatan Ajung.
Kisah pasangan ini jadi viral setelah warga melaporkan dugaan keduanya adalah pasangan sejenis.
Setelah kasusnya terungkap, keduanya mengaku sengaja memalsukan dokumen kependudukan agar bisa menikah resmi.
Sementara petugas KUA maupun pihak kelurahan yang menerima pengajuan.
Pernikahan saat itu mengaku tidak curiga sama sekali.
Diperiksa awal, gitu ya.
Ya dandanan perempuan itu sudah, dalam artian ya jilbaban, tertutup rapi.
Secara kasat mata dia memang berpakaian muslim.
Secara logika, saya masa mau tanya.
Apakah benar sampean perempuan?
Kan tidak etis kan, tidak logis saya tanya seperti itu.
Menanggapi kasus dugaan pernikahan sejenis ini,
Kementerian Agama Kabupaten Jember akan mencabut status pernikahan tersebut.
Kemenag Jember akan mengajukan pembatalan pernikahan ke pengadilan agama.
Dan di masa mendatang akan meningkatkan pengawasan internal.
Khususnya di kantor urusan agama di setiap kecamatan.
Keberadaan dan identitas calon mempelai akan diperiksa pada tahap pengajuan persyaratan pernikahan.
Terkait dengan status pernikahan ya mau nggak mau ya harus dilakukan fasid.
Jadi kita laporkan ke.
Pengadilan Agama untuk segera ditindaklanjuti di sidang.
Dan dinyatakan batal demi hukum kan begitu, sehingga bisa dicabut kan begitu.
Terkuaknya dugaan pernikahan sejenis di Jember ini tak ayal menyita perhatian warganet.
Mereka ramai berkomentar begitu kabar pernikahan sejenis di Jember ini beredar di sejumlah akun media sosial.
Apalagi, selain di Jawa Timur, kasus dugaan pernikahan sejenis sebelumnya juga terjadi di sejumlah daerah.
Di Jawa Tengah, detik.com mencatat sudah ada 5 kasus pernikahan sejenis dalam 15 tahun terakhir.
Pernikahan sejenis baik sesama laki-laki maupun wanita dengan wanita ini.
Sebagian terungkap menjelang akad dan sebagian lagi baru terbongkar setelah pasangan berumah tangga selama beberapa waktu.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Jember, Jawa Timur. Rima,
Bagaimana ini bisa lolos kemudian sampai dinikahkan?
Kalau misalnya sekarang merunut ke belakang.
Siapa yang harus paling bertanggung jawab sebenarnya?
Ya Putri, selamat sore.
Memang jika kita melihat situasi ini memang cukup aneh sekali.
Karena seharusnya pihak KUA atau pihak Kementerian Agama juga melakukan verifikasi terlebih dahulu.
Sebelum akhirnya pernikahan seseorang tersebut ditetapkan.
Seperti bagaimana mereka mengecek kembali data-data yang ada.
Kemudian mencocokkan antara kartu tanda penduduk dan juga kartu keluarga.
Dari kartu keluarga tersebut akan diketahui nomor induk seseorang.
Dari nomor induk tersebut maka akan diketahui juga sebenarnya orang tersebut adalah laki-laki atau perempuan.
Dan dari wajah tersebut, apalagi dengan teknologi yang sekarang sudah kita lalui beberapa waktu yang lalu.
Sudah ditetapkan seluruh identitas warga Indonesia harus menggunakan iktp.
Ini artinya tidak bisa ada pemalsuan identitas dari seseorang atau kita menggunakan identitas seseorang.
Untuk melakukan tahap.
Sesuatu yang sangat vital seperti melakukan pernikahan.
Misal, ini seharusnya dilakukan verifikasi seperti yang sudah terjadi sudah-sudah atau sebelumnya.
Kita melihat bagaimana budaya administrasi negara di negeri kita sendiri.
Bagaimana proses pernikahan ini sebenarnya dilalui hanya sebagai syarat tertentu saja ya. Ini.
Jika seseorang harus mengumpulkan data atau juga harus mengumpulkan kelengkapan-kelengkapan diri.
Untuk melakukan proses pernikahan ataupun masuk ke dalam sekolah tertentu.
Hanya sebagai syarat tertentu saja.
Untuk kemudian bisa menjalani proses selanjutnya.
Jadi ini menjadi evaluasi pastinya tidak hanya untuk warga negara Indonesia.
Tapi juga untuk institusi tertentu termasuk institusi keagamaan seperti yang berada di Jember ini.
Harusnya melakukan langkah verifikasi terlebih dahulu terkait dengan proses pernikahan yang terjadi di Jember ini.
Yang akhirnya terjadi pernikahan sejenis yang terjadi di Jember ini.
Karena sebenarnya jika proses pernikahan kita melihat di sana sebelum seseorang menjalani akad nikah.
Mereka harus menjalani rapat terlebih dahulu atau bagaimana mereka dipertemukan dengan pihak keluarga.
Dengan petugas KUA untuk kemudian diverifikasi.
Maka tugas dari petugas KUA datang ke rumah menjalani rapat tersebut atau pertemuan secara langsung.
Dengan pihak keluarga dan juga calon mempelai ini adalah tujuannya untuk memverifikasi secara pasti.
apakah benar ini pasangan yang seharusnya dinikahkan atau benar data data tersebut adalah data milik keluarga ini

Maka dari situ nantinya setelah rapat tersebut dilakukan, maka proses akad nikah ini baru kemudian dijalani.
Dari sini saya muncul tanda tanya, apakah benar rapat tersebut dilakukan secara sempurna atau hanya sebagai syarat atau sebagai syarat tertentu saja begitu.
Rima, artinya ada langkah yang tidak dilakukan oleh mereka. Ya, Putri. Bisa diulang kembali pertanyaannya, Putri? Ada langkah yang tidak dilakukan oleh mereka, yaitu verifikasi itu. Tidak dilakukan oleh
KUA. Baik.
baik baik putri
Tadi.
Saya sempat mengkonfirmasi kepada pihak Kementerian Agama menyatakan bahwa rapat atau langkah untuk memverifikasi langsung ke pihak keluarga ini sudah dilakukan.
Tetapi saya mempertanyakan apakah benar dilakukan secara serius.
Karena biasanya rapat itu terus dilakukan hanya sebagai syarat tertentu saja atau hanya sebagai prasyarat untuk bisa datang ke rumah, kemudian mereka melakukan pertemuan dengan keluarga itu saja.
Tidak dilakukan verifikasi secara detail terkait bagaimana identitas-identitas asli ini dari calon mempelai ini yang saya curiga tidak dilakukan.
Secara serius. Namun rapat tersebut hanya dilakukan sebagai aktivitas atau kontinuitas yang biasa saja yang sudah dilakukan secara formalitas, maksud saya ini dilakukan secara formalitas saja.
Sehingga tidak diketahui secara serius data dari calon mempelai ini.
Dan jika saya melihat memang di sini ada penetapan tersangka dan sebagai calon tersangka atau mungkin juga yang akan nantinya mendapatkan pidana hukuman ini adalah sebagai.
Pasangan ini atau mereka yang menikah sejenis ini yang hanya nanti dikenakan pasal pasal tertentu.
Dengan hukuman ancaman 6 sampai 7 tahun penjara.
Dan belum ada tersangka lain di sini.
Sebenarnya jika kita merunut dari kasus ini sebenarnya harus ditelusuri lagi lebih dalam.
Atau mungkin ada pihak-pihak lain yang juga meloloskan berkas ini melalui proses-proses tertentu.
Baik itu pihak desa atau mungkin juga pihak dari Kementerian Agama.
Ini harus diverifikasi dan harus dicari secara serius oleh pihak kepolisian.
Tidak hanya memberikan atau membebankan pidana tersebut kepada pasangan sejenis ini saja.
Ini yang menjadi evaluasi pastinya di seluruh proses hukum yang ada di Indonesia saat ini.
Selama ini yang menjadi korban atau menjadi tersangka di sini hanya pasangan sejenis itu saja.
Oke Rima, tapi kemudian apakah polisi sekarang juga akan
Mencari mereka yang bertanggung jawab lain selain dua orang ini atau sudah tutup di dua orang ini saja?
Mereka mencari atau tidak?
Jika tadi saya sempat mengkonfirmasi kepada Kapolres bahwa hari ini sudah dilakukan pemeriksaan terhadap KUA dan juga keluarga dari kedua mempelai ini.
Namun belum ditetapkan tersangka lain selain dua pasangan sejenis ini.
Dan setelah saya mempertanyakan apakah pihak KUA nantinya juga
Akan dijadikan tersangka di sini karena sebagai pihak yang meloloskan berkas tersebut.
Maka pihak kepolisian belum bisa mengeluarkan pernyataan tersebut karena masih dalam pendalaman kasus ini.
Dan terkait proses pempidanaan ini sebenarnya bukan dari pelanggaran undang-undang perkawinannya yang ada di sana.
Yakni pada pemalsuan berkas identitas dari.
yang berstatus sebagai perempuan maksud saya

kemudian menggunakan nama orang lain ya
oke jadi ini adalah pernyataan yang ada di sini maka pihak kua nantinya juga akan ditetapkan tersangka di sini

Sebagai identitas dirinya untuk melangsungkan pernikahan.
Ini yang dikenakan pidana tersebut, bukan pada proses perkawinannya.
Tetapi pada proses pemalsuan identitas yang dilakukan oleh tersangka tersebut.
Sementara berkas yang sudah dikeluarkan tersebut atau diloloskan tersebut masih belum diverifikasi.
Atau masih belum diidentifikasi secara mendalam oleh pihak kepolisian.
Apakah ada pihak lain yang berperan di sini untuk proses pemalsuan data tersebut atau pelolosan berkas tersebut?
Sehingga belum ada tersangka lain yang ditetapkan di sini selain kedua pasangan ini.
Dan kemudian dalam proses pemutusan atau pengeluaran absahnya pernikahan mereka.
Ini harus dilakukan oleh pihak Kemenag sebenarnya.
Namun karena pihak Kemenag mengkhawatirkan ada hal-hal yang tidak diinginkan.
Maka pihak Kemenag tersebut melimpahkan berkas kepada pihak kejaksaan.
Untuk kemudian nanti pihak kejaksaan akan melakukan persidangan tersebut di pengadilan agama.
Untuk kemudian meloloskan.
Atau membatalkan keresmian atau keabsahan surat pernikahan yang dikeluarkan oleh Kementerian Pernikahan terhadap pasangan ini.
Ini yang dilakukan oleh pihak Kementerian Agama saat ini.
Dan jika saya melihat atau meruntut dari persoalan saat ini,
Maka pasangan sejenis yang sudah melakukan pernikahan ini berhak untuk didampingi oleh kuasa hukum.
Untuk melalui proses hukum yang nantinya akan dijalani dalam persidangan pengadilan agama ini.
Baik, baik. Terima kasih ya Karima dari Jawa Timur.